Nama saya Wanda, usia 34, menjual daging sapi.
Nama saya Ibu Ira, saya seorang ibu rumah tangga.
Ramini namanya. Umur udah 64. Ya, jualannya dari tahun 75 di Pasar Mistik ini.
Inflasi apa? Tak kasih tahu dulu dong.
Inflasi itu kenaikan harga dibanding saat ini dibandingkan dengan tahun lalu.
Kenaikan harga di seluruh produk, semua barang-barang naik.
Mungkin juga ada hubungannya dengan supply and

Penjualan pada masa pandemi seperti ini, penjualan kita emang agak berkurang ya.
Lah turun. Kurang paham sih kalau turunnya kenapa.
Harganya tuh naik terus gitu loh.
Sementara ini saya lihat harga-harga makin naik.
Saya juga nggak tahu kenapa, karena mungkin harga BBM juga.
Naik, semuanya naik.
Jadi mungkin harga daging dan sayuran juga mengikuti naik juga.
Ya semua naik ya sekarang, terigu naik, minyak naik.
Bawang merah, bawang putih. Bawang putih enggak ya?
Bawang merah, cabai merah, rawit merah, rawit hijau semua naik.
Cabai-cabai karena gagal panen.
Bawang merah karena kemarin kebanjiran ya kan.
Ini apa bangsa terigu sembako juga naik karena apa itu juga.
Katanya perang di sananya dekat.
Kalau suplai barang sih alhamdulillah ya masih berjalan lancar.
Cuma mungkin buat harganya memang agak mahal.
Jadi kita stok daya beli kita agak berkurang gitu aja.
Masih mampu sih kalau menjelang hari-hari besar gitu ya.
Cuman kalau hari-hari biasa agak parah lah, lumayan parah.
Halang, cuma ya kami ini yang ngeluh ya.
Cuma udah kerjaannya bagaimana ya kita jalani dan kita bersyukurin aja gitu.
Kalau soal kredit kita mungkin kalau orang pasarnya ya masih ada pinjaman dari KUR ya.
Dari KUR alhamdulillah sih kalau mungkin ini gampang.
Enggak sih, gampang, mudah.
Yang penting kita punya tempat usaha dan emang kita punya domisili di sini sebagai pedagang.
Katanya lagi diskon besar-besaran.
Optimis aja sih kalau saya sih.
Mudah-mudahan sih pengennya sih lebih mudah lah ke depannya.
Ya pengennya belanjaan murah, barang-barang murah.